Halo, Will, lagi di jalur atau di biaya?
Lagi di luar terminal mau beli salep.
Kaki saya gatal kena kutu air. Kenapa?
Ada tukang parkir baru lagi.
Bukan yang pernah dihajar Jack.
Tadi saya nelpon Aos, minta izin buat ngehajar tukang parkir yang sekarang.
Kata Aos, koordinasi dulu sama Kang Cecep.
Tolong kamu yang nelpon ke Kang Cecep.
Kamu jangan improvisasi.
Kang Cecep udah ngasih tahu.
Halo. Masih ada orang lain yang markir.
Masih ada yang markir.
Dia sendiri, kita hajar aja, terus usir.
Jangan, dia punya backing.
Kalau kita hajar dia, nanti Dik datang.
Kita balas dihajar.
Saya pernah dihajar orang tiga kali.
Itu udah cukup.
Kita tergantung kamu deh.
Masih parkir di sini?
Mau ke mana? Saya cuma mau ngobrol.
Kenapa masih parkir di sini?
Tugas dari siapa?
Saya ikut kerja Kang Agus, ditugasin di sini.
Oke.
terus terus terus
Orangnya baru lagi.
Yang sebelumnya mungkin udah gak mau lagi jadi tukang parkir.
Kita tanya Aus dulu.
Soalnya kita udah sepakat minta bantuan Kang Cecep.
Gak usah nanya Aos.
Dia kalau mikir suka lama.
Biar kalau mikir suka lama, dia tetap bos kita.
Yaudah, kamu telepon.
Jadi ke rumah calon pacar.
Jadi, lagi di jalan.
Ada yang mau saya tanya?
Saya mah orangnya slow.
Gak usah pakai minta maaf segala.
Di tempat biasa kita parkir, ada tukang parkir baru.
Jack usul supaya kita hajar aja.
Kita udah minta bantuan Kang Cecep.
Kalau mau apa-apa harus koordinasi dulu sama Kang Cecep.
Awas kasih lampu hijau buat kita ngehajar tukang parkir itu.
Tapi harus koordinasi dulu sama Kang Cecep.
Telepon Kang Cecep.
Saya gak berani ah.
Kamu yang nelpon.
Saya juga gak berani.
Suruh Willy aja yang nelpon.
Lagi di jalur atau di biaya?
Lagi di luar terminal mau beli salep.
Kaki saya gatal kena kutu air.
Ada tukang parkir baru lagi.
Bukan yang pernah dihajar Jack.
Minta izin buat ngehajar tukang parkir yang sekarang.
Koordinasi dulu sama Kang Cecep.
Tolong kamu yang nelpon ke Kang Cecep.
Kamu jangan improvisasi.
Kang Cecep udah ngasih tahu.
Masalah di tempat parkir kamu itu.
Cuma bagian kecil.
Dari sebuah masalah besar.
Kita tunggu komando dari senior aja.
Yang lebih punya pengalaman.
Lebih arif bijaksana.
Dalam menangani masalah seperti ini.
Berarti tukang parkir yang sekarang.
Saya kecewa gak jadi ngajar orang tadi.
Padahal kalau tadi dia saya hajar.
Saya udah dua kali mukul orang.
Jadi saya gak rugi.
Gak rugi apanya?
Gak nyampe seminggu.
Saya dua kali dihajar orang.
Berarti saya harus dua kali ngajar orang.
Gimana kabar orang-orang yang mencari Bubun?
Belum bisa dihubungi.
Mungkin mereka sudah mengambang di Sungai Cikapundung.
Mereka sudah dihabisi Bubun.
Bubun sehebat itu?
Bubun datang nggak sendiri.
Dia membawa tiga orang yang lain.
Mereka tadi bertemu di titik satu.
Tempat salah seorang anggota keluarganya dulu parkir.
Sebelum kita gusur.
Pelacakan bisa dimulai dari sana.
Terima kasih atas infonya.
Minggir dulu, ada telepon. Halo? Sudah.
Ketemu atau kontak Ebo dan.
Pendi? Belum. Barusan saya cari di tempat Ebod.

Berurusan dengan dia.
Hajar waktu dia sendiri. Siap. Kamu berdua? Iya, sama Chandra. Tambah minimal.
Satu orang lagi.
Kamu ada rencana nawarin saya minum?
Barusan di jalan panas. Kalau ada es teh manis.
Ini buat segelas berdua.
Kok es teh manisnya cuma satu?
Buat kamu aja, saya enggak. Silahkan diminum.
Iya, nggak apa-apa.
Orang buat nagih iuran ke pedagang kaki lima.
Tapi baru dapat dua.
kita buat lagi

Kita butuhnya dua tim, berarti empat orang.
Iya, tapi baru dapat dua. Susah nyarinya.
Di Bandung kan banyak pengangguran.
Iya, tapi kerjaan narik uang keamanan itu bukan kerjaan yang menarik.
Bukan, pengangguran yang gak tertarik sama kerjaan narik iuran keamanan.
Sudah, pokoknya kamu cari terus.
Terus Rijal tetap parkir?
Terus, terus, terus.
Terus, terus, terus.
Terima kasih, Pak.
Tadi kamu bilang mau diskusi soal perang Rusia sama Ukraina. Kenapa?
Soalnya itu mirip banget sama masalah bisnis saya.
Bisnis saya lagi mengalami inflasi.
Inflasi atau invasi?